Kemudian alhamdulillahnya sekarang saya berani pulang karena apa? Karena keluarga saya sudah, ibu bapak sudah.
Perubahan di KTP itu sebenarnya adalah karena ada berubah.
Disarankan untuk berkonsultasi ke psikolog untuk mendapatkan tes psikologi.
Saya gabung ini apa, sorry baru turun.
Untuk kemudian dilihat lebih lanjut.
Apa sih yang kemudian menjadi peluang bagi kita untuk kita tetap bisa kembali melaksanakan acara dengan jumlah kerumunan yang besar?
PKB kok begitu sih, dan seterusnya.
Aplikasinya namanya Nafas dan ini bisa di download di smartphone tentu saja.
Di Bali. Jadi pas umur 12 umur 15 tahun itu aku jadi juara Under 16 World Junior Champion. Dan waktu saya umur 17
Di lingkungan keluarganya dan juga di institusi pendidikannya.
Karena dengan bergerak mereka mau memperhatikan anak-anak ini kan aktif banget ya.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Terkait dengan jadwal pemilihan kepala daerah serentak.
Mas mulai di atas, saya harus naik ke dahan dan cukup mengalami kesulitan.
Dan cara mengerjakannya secara manual seperti ini.
Ya ada pesan gak sih buat temen-temen yang terutama wanita ya.
Sebelum disebut es teler, isiannya ada berbagai macam buah dan manisan.
Karena sudah terbiasa, seorang pekerja di pengolahan kerupuk kulit.
Jadi kayaknya saya sendiri juga.
Maupun di wilayah penambangan pasir Lumajang.
Nah, ini kan juga harus dipantau kita bersama.